Dengan menggunakan alat panjat tebing, 13 atlet naik ke jembatan Lengkung Lolong.
Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Pekalongan, dan membentangkan kain merah putih raksasa.
Ketika dibentangkan, anggota Federasi Panjat Tebing lainnya menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Sambil memberi hormat di bawah jembatan peninggalan Belanda setinggi 25 meter itu.
Mungkin anggapan anak-anak yang suka duduk di alam bebas ini.
Anak yang tidak tahu aturan ataupun anak-anak yang ini.
Tapi bisa kita lihat bahwa jiwa nasionalisme, semangat NKRI itu kita junjung tinggi.
Tak hanya di Pekalongan, pembentangan bendera merah putih raksasa juga dilakukan oleh para pemuda di Sukabumi, Jawa Barat.
Bendera raksasa ini dibentangkan di Jalan Nasional Sukabumi Bogor.
Desa Bojongkokosan, Kecamatan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi.
Selain menarik perhatian pengguna jalan,
Tak sedikit warga yang sengaja berhenti untuk mengabadikan.
Bendera dengan lebar 8 meter dan panjang 45 meter ini.
Beberapa warga yang melintas mengaku terkejut dan mengapresiasi kreativitas para pemuda ini.
Untuk memasang bendera besar ini digunakan alat dan tali panjat tebing.
Sebagai simbol bulan dan tahun proklamator kemerdekaan Indonesia.
Ini adalah sejarah.
Pertempuran Palagan Bojong Kokosan.
Pemasangan bendera ini bertujuan sebagai pengingat sejarah perjuangan warga Sukabumi.
Yang mempertahankan kemerdekaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.